Sapi sejumlah peternak di Kecamatan Gunung Pati, Semarang sempat diserang penyakit lumpy skin.
Disease atau LSD. Nurdi misalnya, sebanyak 4 dari 7 sapinya sempat diserang penyakit ini.
Sedang Ragil. 3 dari 5 sapi juga diserang penyakit ini. Mereka beruntung ternak mereka.
Sekarang sudah sehat. Mereka obati sapi mereka dengan jamu-jamuan seperti kunyit. Obat-obat.
Herbal itu mungkin kayak kunyit sama gula Jawa untuk daya tahan tubuh. Ya kasih biar apa.
Ya, maksudnya nafsu makan tetap tinggi gitu. Target para petani ini adalah membuat nafsu makan sapinya.
Muncul sehingga penyakit ini tidak berdampak lebih buruk. Dampaknya itu kan jelas nafsu makan.
Tidak ada. Akhirnya dia kalau terlalu parah itu kan bisa nih mecah itu mas, mecah. Akhirnya jadi luka.
Bisa sampai mati nggak, Pak? Bisa juga. Penyakit ini memang bisa mematikan ternak. Penyakit LSD ini
Disebabkan virus pox. Selain melalui kontak fisik ternak, LSD juga disebarkan melalui lalat dan nyamuk.
Ciri-ciri sapi yang terpapar LSD memiliki bintik-bintik di kulit hingga ke bagian kaki.
Jika bintik itu membesar dan pecah, maka akan menyebar ke seluruh tubuh ternak. LSD menyerang.
Ternak yang rendah imunitasnya dan hidup di kandang yang kurang bersih.
Menurut Kepala Dinas Pertanian Kota Semarang, Hernowo, LSD di Semarang akibat terpapar
Ternak dari wilayah Kendal. Masih ada sekitar 367 kasus aktif dari total yang kemarin terkena 426.
Ini yang kalau beberapa daerah ada mulai muncul PMK gelombang 2 dan LSD, kalau di Semarang ini.
Kita sekarang justru yang LSD yang harus kita waspadai.
Meski tergolong berbahaya bagi ternak, LSD ini tidak menular pada manusia. Danang Cahyo, Semarang, Jawa Tengah.